Aku bakal simpan berkas ini baik-baik.
Siapa yang taruh di situ?
Siapa yang taruh foto itu?
Kamu ambil foto itu dan bawa keluar dari rumah ini.
Kenapa kamu nggak sendiri aja yang ngebuang foto itu?
Kamu yang bawa ke rumah ini, Gavin.
Karena untuk sekarang,
Kamulah satu-satunya harapan Afif untuk bahagia.
Bahagiakan Afif.
Karena aku cuma pengen lihat Afif dan Bella sama-sama bahagia.
Luar biasa kamu, Rena.
Kamu bisa melakukan ini.
Sialan kamu, Karin.
Kenapa kamu melakukan semua itu demi Tiara?
Tiara harusnya jadi senjata aku untuk ngalahin kalian.
Terserah Bapak mau melakukan apa aja.
Aku juga tahu.
Karena bayi aku itu masih kecil.
Yaudah Viv, aku pamit ya.
Nanti usahakan sebisa mungkin.
Oke. Aku tunggu kabar baiknya.
Kayaknya Afif udah gak peduli lagi sama aku, Pa.
Tadi aku pamit, tapi dia malah sibuk teleponan sama pengacara anak-anaknya.
Kenapa Afif menelpon pengacaranya, Tiara?
Aku udah ngelakuin sesuatu yang seharusnya nggak aku lakuin.
Lakuin, Pa.
aku udah ngembali ke rumahnya
Aku udah ngembaliin.

Ya.
Kalau itu salah kamu, Tiara.

Kamu terlalu campuri urusan keluarga mereka terlalu dalam.

Masih ada waktu untuk membatalkan pernikahan kamu dengan

Papa tahu kan aku sangat mencintai Afif, Pa.
Dan aku akan tetap menikah dengan Afif.
Sayang, sayang, kamu lihat keluar, nak.
Tuh, tuh ya.

Kamu suka di luar ya, sayang ya?
Reno, keluar.
Kalian.
Bella, Reno, kembalikan anakku.

aku udah bilang sama kamu kan

kamu tenang ya
Ibu kenapa ya?
Kamu kenapa?
Reno, ada laki-laki mencurigakan di depan.
Bella, kamu tenang.
Itu Pak Rahman.
Dia tukang kebun.
Bukan orang jahat.
Enggak, kamu harus berhentiin dia.
Aku takutnya dia suruhan Afif.
Aku takut dia ambil anak aku, Reno.
Ya, nanti aku akan berhentiin dia. Kamu tenang aja ya.
Yakin udah siap.
Nggak ada ketinggalan.
Ayo, Pak, kita berangkat, nanti keburu telat.
Reno, kamu mau antar mereka ke sekolah?
Bagus ya, Maya?
Foto yang bagus banget.
Kelihatannya mereka memancarkan cahaya kebahagiaan.
Mama suka banget ngeliatnya.
Taruh di situ aja.
Nah, kan cocok.
Bagus kan, Ma?
Iya sayang, ya udah makasih ya.
Wah, Mama Bella cantik sekali di foto itu.
Lucu.

Siapa yang taruh foto ini di sini?
Siapa yang kirim?
Aku sama sekali gak mau lihat muka dia.
Dia orang yang mau ngambil anak aku, Reno.
Reno, aku tahu Afif.
Aku tahu dia.
dia punya anak aku
Mau ambil anak aku.
Aku harus jaga dia.
Ini berkas putusan pengadilan yang menyatakan kalau kamu berhak mengurus anak kamu.
Kasih, Reno.
Bakal simpan berkas ini baik-baik.
aku akan simpan berkas ini baik baik
Siapa yang taruh di situ?
Sapa yang taruh foto itu?
Kamu ambil foto itu dan bawa keluar dari rumah ini.
Kenapa kamu nggak sendiri aja yang ngebuang foto itu?
Kamu yang bawa ke rumah ini, Gavin.
Jadi kamu juga yang harus membawa foto itu keluar dari rumah ini.
Atau jangan-jangan kamu sengaja ngelakuin ini?
Supaya kesalahan kamu aku maafkan.
Kamu ingin memperbaiki semuanya.
Kamu sengaja akan melakukan ini semua.
Sekarang kamu ambil bawa foto itu dan bawa keluar dari rumah ini.
Kamu punya kedua tangan kamu kan?
Kamu gunakan untuk membuang foto itu.
Kamu itu memang benar-benar benci sama Bella.
Kamu banting lah.
Apa perlu aku bantu kamu?
Ini aku udah korek.
Silahkan kamu bakar foto itu.
Biar kamu bisa melupakan segala kenangan kamu sama Bella.
Aku tahu di balik kebencian kamu, Viv.
Di balik kemarahan kamu, Viv.
Dan dibalik kebencian kamu sama Bella.
kamu masih sahabat saya dan aku juga